Mencariku. Tapi jika aku memanggilnya, maka sandiwaraku sebagai pertiwi di depan Sancang Nalendra akan terbongkar. Aku ingat, dia adalah orang.
Ternyata benar apa yang dikatakan Pertiwi.
Sancang Nalendra orang yang baik.
Kalau saja aku mau mendengarkan Pertiwi.
Mungkin aku tidak akan kehilangan dia.
Dan aku bisa melihat mereka hidup bahagia.
Kurang ajar. Semua rencanaku gagal. Aku harus mencari cara lain.
Untuk menghabisi Rara Santang.
Rai Rara Santang.
Rai Rara Santang!
Siapa orang itu?
Dia mencari Rara Santang.
Mungkin aku bisa memanfaatkannya.
Menjadi murid Ki Sulanjana di sini.
Anjana memang pernah mengusirku dari sini.
Tapi saat ini.
Hanya aku yang menguasai jurus Patih.
Kalau bukan aku.
Siapa lagi yang pantas memimpin padepokan di sini?
Ada yang lebih pantas.
Jangan sebut nama dia.
Semua ini tinggal menunggu waktu.
Aku akan menemukan Rara Santang.
Dan aku akan berjanji.
Aku akan membunuh Rara Santang di tanganku sendiri.
Kalian semua berlutut di hadapan.
Ampun, Nyai Dewi.
Kumpulkan murid Argaliwung.
Maaf, maaf kalau keberadaanku mengganggu.
Berhasil menipunya. Namaku Resi Manuyasa. Siapakah dirimu?
Ini benar-benar keberuntunganku.
Aku harus memanfaatkannya.
Kamu bisa dengarkan suara burung-burung yang berkicau.
Tempat kita dulu sering menghabiskan waktu.
Sekarang aku tidak bisa menikmati keindahan tempat ini.
Tapi aku bersyukur.
Aku masih bisa berada di tempat ini.
Dan sampai kapan pun.
Aku terus mencintaimu.
Aku tidak mungkin menjelaskan sekarang bahwa aku bukan Pertiwi.
Dia pasti akan sulit menerima.
Aku harus mencari waktu yang tepat untuk menjelaskan semuanya.
Ada apa, Nyimas Pertiwi?
tapi aku harus mencari waktu sekarang
Apa ada yang salah dari aku? Ada yang
Walaupun harus merubah warna merah.
Aku akan merubahnya untukmu.
Tapi Kakang,
Aku mau pernikahan kita didatangi.
Tanpa itu, aku belum sepenuhnya menjadi istrimu, Kang.
Akulah yang akan memimpin Padepokan Argaliwung yang baru.
Kalau ada yang tidak setuju, kalian bisa angkat tangan.
Sebagai ketua yang baru, aku akan memberikan tugas yang pertama untuk kalian semua.
Cepat kalian cari di mana Nimas Rara Santang berada.
Ada tugas untuk kalian berdua.
Cepat kalian cari di mana Sancang Nalendra, pendekar syair neraka.
Kencang Nalendra. Kenapa hati
itu giliran cerita yang penuh

Sudah, Nimas.
Percaya sama aku.
Biar aku yang menuntun.
Cepat kembalikan adikku.
Itu suara Raka.
Raka pasti mencariku.
Tapi jika aku memanggilnya.
Maka sandiwaraku sebagai pertiwi.
Di depan Sancang Nalendra akan terbongkar.
Dia adalah orang yang kulihat dalam penerawanganku.
Pasti bukan orang sembarangan.
Cepat kembalikan adikku secara baik-baik.
Atau aku akan memintamu secara paksa.
Dia bukan adikmu.
Dia istriku Pertiwi.
Dia hanya bersandiwara.
Cepat pergi dari situ dan kembalilah ke sini.
Iya. Ki Sulan.
Orang terakhir yang.
Nyai.
Ke-10.
tidak akan bergantung
oh tapi terus